Kondisi Lembaga Pemasyarakatan Kerobokan Bali kembali kondusif pasca kerusuhan semalam.
Kerusuhan terjadi karena penghuni lapas menolak kedatangan 9 tahanan kasus bentrokan Kerobokan sebelumnya pada tahun 2015.
Pagi tadi suasana di Lapas Kerobokan sudah tenang kembali.
Meski sejumlah petugas kepolisian masih terus berjaga di sekitar lapas.
Mengamuknya penghuni lapas ini dipicu masuknya 9 tahanan titipan Kejari Denpasar Kamis sore.
Mereka adalah para tersangka kerusuhan di Kerobokan sebelumnya yang menewaskan 4 orang pada tahun 2005.
Kalapas sebenarnya sudah menolak titipan tersebut.
Tidak melalui koordinasi, tahu-tahu sudah ada di depan sini untuk yang 11 orang. Walaupun sebelumnya kami sudah bersurat, bahkan ini aspirasi dari anak-anak kami di dalam. Yang intinya bagaimana tidak mau menerima yang 11 orang atau kasus yang Teuku Umar dan juga kasus yang.
Yang jelas saya tidak bisa menjawab kalau alasannya. Alasannya mereka tidak mau menerima.
Kini kesembilan tahanan itu telah dipindahkan ke tahanan Polresta Denpasar.
Akibat kerusuhan kemarin, Lapas Kerobokan mengalami sejumlah kerusakan.
Julung Sintawati, CNN Indonesia.